Kita ke dalam negeri, perayaan Hari Kemerdekaan Indonesia tidak hanya dilakukan di dalam negeri saja.
Di Gaza, ada sejumlah seniman Palestina memberi hadiah untuk hari ulang tahun ke-73 Republik Indonesia.
Ada sebuah lukisan pasir di pantai.
Sebuah pemandangan tak biasa terlihat di pantai di tepian Gaza.
Seorang seniman yang mengenakan kaos putih bertulisan 73 melukis di pasir pantai.
Muhammad Atu, yang harus kehilangan satu kakinya karena terkena rudal saat terjadi serangan pada 2014, dengan teliti mengukir pasir pantai.
Dengan menggunakan bantuan sekop bersama sejumlah warga Palestina lain, ia menuangkan kecintaannya kepada Indonesia.
Indonesia dan Palestina memang memiliki hubungan baik.
Indonesia terus memberi
Dukungan untuk kemerdekaan Palestina melalui berbagai upaya.
Usaha Tulus memberi hadiah bagi Indonesia pun membuahkan hasil.
Sebuah lukisan pasir bertuliskan HUT RI ke-73 Merdeka Palestina Indonesia.
Terlihat indah dengan goresan warna merah dan putih.
Juga beberapa warga Palestina yang di sekeliling lukisan membawa bendera Indonesia.